Inilah DOC, Day Old Chick, atau anak ayam yang akan dibagikan oleh pemerintah Kota Bandung.
Kepada para siswa di sekolah dasar dan SMP Kamis siang.
Anak ayam ini berusia antara 1 sampai 10 hari dan merupakan ayam jenis bukan ras.
Secara simbolis, Wali Kota Bandung Oded M. Danial.
Diberikan kepada perwakilan siswa SD dan SMP.
Untuk tahap pertama sebanyak 2.000 ekor anak ayam dibagikan kepada 10 sekolah kelas 5 sekolah dasar.
Dan dua sekolah kelas 7 sekolah menengah pertama.
Sekolah di Kecamatan Gede Bage dan Cibiru dipilih sebagai lokasi percontohan.
Karena wilayahnya sangat memungkinkan dalam menerapkan program cikenisasi pemerintah Kota Bandung.
Kalau sinkronisasi tadi saya sampaikan dan sambut saya.
Ini adalah merupakan respon positif kami, Kota Bandung.
Dalam program nasional yaitu perubahan karakter.
Saya kira ya. Mudah-mudahan ini semua bisa berjalan dengan baik.
Dan saya titip pesan.
Kepada semua pihak, mari kita menjaga, memelihara program ini dengan sebaik-baiknya.
Sehingga ini bisa berkelanjutan.
Siswa yang mendapatkan anak ayam pun sangat antusias.
Mereka mengaku sebelumnya telah diberi pendidikan cara merawat anak ayam dengan baik.
Nanti dikasih nama nggak ayamnya? Konsep yang
Kita hadir di Kota Bandung sebagai
Terus cara ngurusnya gimana?
Dari program pusat, pemerintah pusat.
Kalau pusat memberi isyarat kepada kita, kepada daerah.
Kelas berapa?
Ini senang nggak dikasih ayam?
Odet, sederhananya Bapak Ibu, Terus mau digimanain?
Mun budak dibere.
Dengan adanya program Chickenisasi dari Wali Kota Bandung ini,
Diharapkan dapat memberikan pendidikan karakter kepada para siswa dan juga jiwa entrepreneur.
Pemberian anak ayam berikutnya akan diberikan kepada para siswa sekolah secara bertahap.
Di seluruh sekolah di Kota Bandung.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.